Dia mau membersihkan nama baiknya Andin.
Dia mau menyelidiki siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Tadi dia sempat kasih tahu bahwa dia udah dikasih tahu sama pengacara yang dia hire.
Kamu sengaja sibukkan diri kamu dengan kerja, kerja, dan kerja.
Hanya supaya kamu gak selalu memikirkan Andin.
Apa sebenarnya yang tengah terjadi?
Sa, ada telepon, Sa.
Ini kan Erik yang pengacara kemarin.
Aku angkat aja deh.
Elsa kan lagi mandi.
Saya dengan Nino, suaminya Elsa.
Ada yang bisa dibantu?
Oh, begini Pak Nino.
Waktu itu Elsa meminta saya untuk beri pengantar.
Supaya bisa memeriksa berkas perkara kakaknya saudari Andin.
Saya tidak tahu apa Elsa ada cerita ke Anda atau tidak.
Memang kita rencananya ingin memeriksa kembali berkas salinan itu.
Sudah dapat?
Saya menelpon mau meminta maaf.
Karena saya nggak bisa dapetin akses salinan berkas perkara Bu Elsa.
Karena udah ada yang lebih dulu meminta.
Dari pengacara lain.
Saya nggak tahu siapa.
Yang jelas, orang tersebut ada hubungan keluarga dengan Bu Andin.
Siapa lagi yang mau memeriksa berkasnya Andin selain aku dan Elsa?
Oh iya, nggak apa-apa. Terima kasih ya.
Kamu ngapain angkat telepon aku?
Tadi telepon dari siapa?
Yang nelfon si pengacara.
Katanya dia udah coba untuk mengakses berkas salinan di pengadilan, tapi.
Ternyata sudah ada yang mengapply duluan.
Jadi dia nggak bisa dapat akses apa apa.
Dia bilang dia juga nggak tahu, tapi yang pasti orang yang punya hubungan keluarga.
Kalau anggota keluarga, apa mungkin Aldebaran?
Sepengetahuan aku, yang bisa memeriksa berkas hanya anggota keluarga yang ada hubungannya dengan sang korban.
Pada saat itu terjadi bukan siapa siapanya Andin.
Jadi dia nggak bisa minta akses untuk berkas itu.
Baju-baju udah semua.
Tiket juga udah.
Apalagi ya yang belum?
Oh iya, aku belum pamit sama Tante Rosa.
Apa nanti aku pamit ke rumahnya aja ya sebelum ke bandara?
Sekalian aku pamit sama Andin dan Al.
Kan katanya kemarin mereka udah baikan tuh.
Aku berangkat ya.
Supir kayak bentar lagi juga nyampe.
Andin kuat sekali ya, Pak.
Setelah masalah yang kemarin.
Dia masih aja tetap aktivitas.
Dia masih ngajar.
Seperti kayak gak ada apa-apa.
Enggak, Ma, itu bukan kuat.
Andin itu sangat terpukul, Ma.
Cuma dia nggak punya pilihan lain selain.
Mau sampai kapan?
Andin berusaha kuat.
Seperti ini, Ma.
Gini Om, saya mau kasih kabar ke Om.
Saya sudah mendapatkan izin untuk datang ke pengadilan negeri.
Untuk dapat salinan berkas perkaranya Andin, Om.
Semoga ada titik terang ya, Rafael.
Rafael, Om sama Andin sangat berterima kasih sama kamu.
Maaf ya udah ngerepotin.
Nanti saya kabarin lagi ya perkembangannya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi Rafael itu kan sekarang sama-sama seperti Andin.
Jadi dosen di Pelitanusa.
Dan Rafael udah tahu tentang masa lalunya Andin.
Udah tahu Andin pernah dipenjara karena pembunuhan.
Dia sama seperti papa.
Dia nggak percaya bahwa Andin tega dan sanggup melakukan hal keji seperti itu.
Makanya dia mau membersihkan nama baiknya Andin.
Dia mau menyelidiki siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.

Tadi dia sempat kasih tahu bahwa dia udah dikasih tahu sama pengacara yang dia hire.
Bahwa sang pengacara sudah mendapatkan salinan kopi dari pengadilan negeri.
Jadi nanti sore dia akan ambil berkas itu.
Baik Rafael ini anaknya baik.
Semoga dengan cara ini Andin bisa mendapatkan keadilan ya.
Karena papa masih yakin papa.
Dalam hati papa, papa yakin Andin tidak bersalah, Ma.
Sampai detik ini.
Ini bahaya buat Elsa.
Kalau Rafael dan Papa menyelidiki kasus ini lagi.
Cepat atau lambat, semuanya bisa terbongkar.
Elsa harus cepatnya tahu soal ini.
Saya berhak atas Andin, Pak.
Saya tahu kamu suaminya.
Tapi tolong pahami Andin juga.
Andin sudah sangat terluka sama kamu.
Jangan ganggu dia dulu.
Kasih saya kesempatan untuk jelasin semuanya, Pak.
Jangan memaksakan kehendak kamu, Al.
Yang Andin butuhkan sekarang adalah ruang.
Ruang untuk menenangkan diri.
Bukan pembelaan diri kamu.
Papa khawatir kalau kamu memaksakan terus.
Andin akan depresi.
Seperti mama kamu.
Ini udah lewat berapa hari.
Pasti Andin udah lebih tenang.
Gue harus temuin Andin.